Tinggal mudik oleh pemilik serta karyawannya, sebuah lapak pengolahan karton dan tiga rumah warga di Kalideres, Jakarta Barat terbakar.
Banyaknya material yang mudah terbakar membuat kebakaran di lapak pengolahan karton di Kampung Belakang Kamal, Kalideres, Jakarta Barat dengan cepat membesar.
Besarnya kobaran api bahkan membuat 3 rumah warga dan 3 sepeda motor turut terbakar.
Api berhasil dipadamkan 1 jam kemudian setelah 6 unit mobil damkar dan 30 personel dikerahkan ke lokasi kejadian.
Meski belum diketahui pasti penyebab kebakaran ini, tetapi diduga api berasal dari konsleting listrik dari dalam area gudang.
Petasan dari sono. Tahu-tahu kita tinggal pergi aja sama anak-anak juga.
Ini yang terbakar apa, Pak?
Bangunan sekitar ini ada 4 unit.